Enak aja main pergi. Apa lagi? Bayar dulu. Ah, bayar. Kalau mau bayar, kejar kita dulu dong.
Ayo kejar. Dadah. Bye.
Kita balik aja ke pesantren yuk.
Ini kan acaranya belum selesai kali, sob.
Lagian orang di sini masih banyak.
Kalau ada kita juga nggak ngaruh.
Ada kek enggak kek.
Yaudah yuk. Yaudah ya, Sob. Yuk.
Itu sob di belakang Ustadz Musa.
Kita beresin, beresin.
Lihat Lukman, lihat Lukman.
Kirain kami tuh kamu tuh Ustadz Musa lagi.
Pakai batuk segala lu.
Di suasana ini.
Banyak kotoran dan debu.
Jadi wajar aja kalau aku batuk-batuk.
Juga salah sendiri kalau kalian.
Ini kita bersih-bersih lagi. Yuk.
Kita balik juga yuk.
Gitu.
Jangan ninggalin Lukman.
Ya, mantap, mantap, Pakde.
Saya suka melihat hal ini.
Semua orang saling membantu bersih-bersih.
Karena kebersihan adalah untuk semua orang.
Gotong royong itu bekerja bersama.
Ibarat pepatah mengatakan.
Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing.
Ngapain sih Pak Ustadz?
Pak De, saya itu mondar mandir.
Bukan sembarang mondar mandir.
Ini misi penting.
Pakde sama Mr. Sergei dari tadi di sini.
Emang gak ada yang lihat dari mereka bertiga satupun?
Kebiasaan banget tuh trio bemo.
Hobi banget yang namanya kabur.
Bener Pakde, itu saya nggak habis pikir.
Orang tuh ya kalau hobi ya main bola.
Main bulu tangkis.
Kalau hobinya makan, makan bakso, burger, dan lain sebagainya.
Saya nggak ngerti emaknya ngidem apa itu.
Itu dia tuh. Hah.
Yaudah kalau gitu gini aja.
Mr. Sergei di sini aja.
Bantuin warga buat bersih bersih kerja baktinya.
Pakde ikut sama saya cari trio bemo.
gimana pak andi kira kira kalau begitu
Ya saya gimana baiknya Pak Ustadz aja.
Saya berangkat, ya berangkat.
Iya bener mubazir.
eh saya makan dulu deh kalau gitu
Tahan dulu.
Itu yang penting.
Oke, siap, siap.
Aduh, aduh, aduh.
Sun, sun, sun.
Bantuin angkat, Sun.
Pada ke mana nih?
Eh, kok nggak pada kerja?
Ini yang kerja baktinya mana nih?
Kok nggak ada?
Itu Ustadz, tadinya sih.
Gak sengaja jatuh.
Tapi dikira santriwan lainnya.
Bom, padahal.
Hati-hati dong.
Udah, kumpul lagi ke bus semua.
Sini, sini, sini, sini, sini. Sini, sini, sini.
Kenapa lari?
Di sini.
Bom tadi gak disangkanya semua juga.
Kaget kita bikin.
bum bum bum
Tadi Pak RT.
Dua santriwan saya nggak sengaja jatuhin tong sampah.
Mungkin suaranya keras.
Jadi mungkin pada nyangkanya bom ya.
Nah, itu dia.
Iya, kan di sini kan tenang.
Nggak ada apa-apa.
Suara besar begitu kan.
Kalau di perkampungan kayak gini.
Paling banter juga petasan banting.
silahkan kerja bakti lagi
Semuanya kerja bakti.
Jangan pakai kabur.
Jangan pakai kabur.
sebentar sebentar sebentar
Sebelum kalian kerja lagi.
ustadz ustadz yang mulia dari satu mau tanya sama kalian
kalian berdua lihat trio bemo nggak
Tadi Trio Bemo habis bikin rusuh.
Terus jatuh ke tong sampah ini.
Kamu ini selalu aja bikin masalah.
Itu tadi jatuhin tong.
Trio Bemo juga sama bikin masalah.
Kayaknya Pak De.
Hidup saya itu terlahir untuk ngurusin mereka doang.
Yaudah kalau gitu sekarang kita bagi tugas ya.
Ustadz Musa Mulia Dasantun perlu bantuan kalian.
Tapi ingat gak boleh main-main.
Dan juga jangan kabur.
Nah, itu yang paling penting.
jangan masuk masuk ya
Udah, kita ke sana.
pak ustadz mau ke mana
pak de mau cari ke mana
Udah, udah.
Udah ada Haikal sama Asun.
Di kanan banyak kerja bakti.
Gimana kalau kita ke depan aja?
Mendingan minum es cincau atau ikut orang kerja bakti?
Sungguh, masih.
Jangan orang lain.
Bang, minta sendok, Bang.
Itu di belakang.
Tadi perasaan ada ya, Indra?
Sekarang nggak ada.
Tadi Oe juga ngeliat sih.
Kok sekarang nggak ada ya?
Jangan-jangan udah kabur kali.
Udah cepet kabur ke sana.
Volumenya agak dinaikin dikit gitu.
Ih, Haikal.
Alhamdulillah ya Allah.
Mending kita pergi aja yuk.
Enak aja main pergi.
Kalau mau bayar, kejar kita dulu dong. Ayo.
Ah.
Aduh.
Aduh, tolong.
Aduh, bangun, Bang.
Ah.
aduh si nurman
Itu deh.

Bawah, belok kanan sedikit itu.
Itu kanan. Iya. Oke. Ayo, Bah, ayo, Bah. Ayo. Masuk, Pak, masuk, Pak. Masuk, Pak. Ayo. Iya, iya. Aduh. Ayo, ayo, Pak.
Awas, awas, awas, awas.
Terima kasih, Pak. Makasih banyak, Pak. Makasih banyak, Pak. Kalau enggak kita bisa nyustruk, Pak.
Iya nih, kalau udah nyusruk jadi amsyong dah. Aduh, itu bahaya banget. Ya, makanya ya. Lain.
Kali jangan mainan becak. Mendingan di rumah saja. Mainan boneka, ya. Atau golek, golek, golek manis, mata.
Melek doyan nangis. Iya, Pak. Tapi kita di sini itu bukan niat buat main-mainan, Pak. Kita itu mau bantuin ini.
Abah, soalnya tadi Abah ini kecelakaan, Pak. Tetap aja hati-hati. Kalau nyusruk gimana? Kalau belum.
Kuat jangan pakai naik becak ya. Lihat nih kayak Om nih sudah kuat. Ambil lagu juga. Nih. Tuh.
Kan? Saya juga heran. Ayo. Udah mau ke mana nih? Ke bawah. Terima kasih ya, Bang. Ke bawah. Udah bantu ditahan, ayo. Dorong, dorong, dorong, dorong. Terima kasih ya, Bang. Mana? Sana, Bang. Sana, Bang. Ayo. Awas, tahan. Tahan, tahan, tahan.
Ya, silakan dimakan, diminum Bapak-bapak ya.
Waalaikumsalam. Ustadz Trio Bemo sama Haikal Asun belum balik juga. Ini namanya Yahaba. Bahaya. Nah, itu.
Ustadz tuh kalau ngomong kebiasaan deh dibolak-balik gitu. Enak tahu martabak dibolak-balik enak. Iya sih. Iya kan?
Apa ngomongin makanan sih? Tahu nih Ustaz ngajakin ngomongin makanan sih. Bukan saya Ustadz Musa ini. Iya, tapi kan bener enak kan? Enak. Telur bebek dua ya. Oh iya. Udah. Gini, gini.
Gini gini, mendingan sekarang kita sekarang semuanya pulang dulu ke pesantren ya, terus kita pikirin matang.
Matang gimana caranya buat nemuin mereka. Ah, saya setuju itu. Lebih penting menyelamatkan santri itu.
Iya, si Ade pacarnya si Agus. Ide bagus. Ya udah kalau gitu sekarang kita kumpulin santri, udah pada kumpul kita.
Balik ke pondok, habis itu baru kita cari Trio Bemo sama Haikal Asun. Ya. Bapak-bapak semuanya, kami dari
sampai malam hari ini ya kubahang di rumah baru sampai malam hari ini kita ke pondok ya kubahang di rumah
sampai malam hari ini kita ke pondok habis itu baru kita cari obeng sama ikan langsung ya maaf ya bapak semua kita kembali ke pondok

Terima kasih, Pak, atas bantuannya. Ya, sampai ketemu lagi. Terima kasih. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam situ, salaman. Masa sama saya? Ya, terima kasih. Terima kasih banyak. Mari Pak. Ya, makasih Pak. Aduh, aduh, Bang. Apa, apa, apa, apa.
Di sini, Bah, rumah Abah. Iya, Jang, ini rumah Abah, Jang. Ayo, Bah, sini, Bah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ya. Ah. Abah kenapa? Abah sakit? Enggak, Abah enggak.
Sakit kok, lihat nih. Bapak, Bapak, Bapak.
Mending abahnya kita bawa ke dalam aja yuk.